Ibunda sangat setuju padamu.
Dia pasti tahu pusaka mana yang layak kau bawa.
Benar, Ibunda.
Bangkitkan dendam matimu, Juki.
Bangkitkan rasa permusuhanmu.
Kau harus mengingat saat-saat paling menyakitkan dalam hidup.
Rai, tunggu, Rai.
Jangan sentuh saya.
Dirimu sekarang hanyalah seorang pelayan.
Ya.
Kau bukanlah siapa-siapa.
Kebetulan saja kau adalah istri dari ayahanda Prabu Siliwangi.
Mereka benar-benar keterlaluan.
Rai Kenting Manik, Raka Amuk Marugo, dan Raden Surawisesa.
Mereka telah membuat hidupku menderita.
Aku tidak terima.
Aku tidak terima.
Terus kau bangkitkan.
Rasa benci.
Ingat masa lalumu yang menyakitkan, Junti.
Jangan pernah kau lupakan.
Kau harus membalas sakit hatimu.
Dendam harus kau bangkitkan dalam hatimu.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Putra hamba Kian Santang.
Kau.
tidak bisa dibalas sakit
jika kau pengerikan kuat begini
Aku akan menang.
jangan berlutut maore
jangan berluar batu
Kau baru saja terkena racun tali jiwaku.
Hidupmu hanya tinggal menghitung waktu.
Sekarang adalah kesempatan terakhir.
Untuk memberikan penawar racun itu.
Kau baru saja menggunakan jurus membelah raga.
Apakah kau Raden Kian Santang?
Putra Prabu Siliwangi.
Hanya Prabu Siliwangi dan Raden Kian Santang.
Yang bisa menggunakan jurus membelah raga.
Aku Kian Santang.
Putra dari Prabu Siliwangi.
Aku meminta kepadamu.
Untuk memberikan penawarnya.
Aku tidak tahu kalau itu kau.
Bunuh saja aku kalau kau berani.
Dingin sekali di sini.
Kau sudah sadar.
Apa kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Badanku terasa sangat letih.
Apa kau sudah menemukan
Aku mohon kepadamu.
Jangan kau sakiti dia.
Aku mohon kepadamu.
Ini baru namanya cinta sejati.
Aku mohon kepadamu.
Jangan kau sakiti dia.
Selama ini.
Ternyata cinta membuat manusia menjadi lemah.
jangan lupa subscribe channel berlangganan
Aku harus mencari pusaka.
Yang sesuai untukmu.
Dan mampu membunuh Kian Santang.
Aku baru pertama kali melihatnya.
Nanda Prabu.
Ada apa, putraku?
Pusaka ini seperti menolakku.
Tapi aku tidak mungkin menyerah.
Aku akan berusaha untuk mendapatkannya.
Dengan cara apa pun.
Agar ia menjadi pusakaku.
Rai, Rai, Rai, Rai.
Terima kasih telah menolongku.
Seandainya aku memiliki tempat tinggal.
Setidaknya aku akan menjamumu.
Dengan makan malam.
Di tempat yang lebih layak.
Tapi ini malah di tempat seperti ini.
Ini pun sudah cukup.
Memang sudah kewajibanku.
Untuk saling tolong menolong.
Jadi kau tidak perlu berterima kasih.
Hari semakin malam.
Tidakkah seharusnya kamu beristirahat dulu?
Untuk melanjutkan perjalananmu besok pagi.
Aku harus cepat.
Aku harus mencari ibunda.
Sekarang juga.
Terhadap Basukara.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Sudah kuduga kau ada di sini.
jangan lupa like share dan subscribe